Jawa Tengah, saya lihat kemantapan jalannya, jalan provinsinya bagus. Kalau saya bandingkan di kemarin di Sumatera rata-rata 60-an persen, di sini tadi saya dapat laporan dari Kementerian PU sudah 88%. Baik, tetapi memang khusus untuk jalan ini memang saya dari kecil, saya kan tiap hari, bukan tiap hari saya lewat jalan ini, nggak pernah beres. Tapi sekarang kalau